Jadi sekarang tugasmu.
Adalah melatih dirimu sendiri.
Untuk mendapatkan jurus-jurus baru.
Agar kau bisa menangkapku.
Apa yang kau minta?

Melawan, aku tidak akan menyakitimu. Nyai Rompang.
Aku bukanlah budakmu. Jadi aku tidak perlu menuruti perkataanmu.
Seberapa besar nyalimu itu?
Kau berpikir dengan jurus yang tadi kau berikan kepadaku.
Kau bisa menangkapku, Shaloka.
Itu sangatlah tidak mungkin.
Jadi sekarang tugasmu.
Adalah melatih dirimu sendiri.
Untuk mendapatkan jurus-jurus baru.
Agar kau bisa menangkapku.
Apa yang kau minta?
kau bisa menangkapku
Tolong jangan bunuh aku.
Tolong sekali ini saja.
Obati adikku tercinta.
Rai Kentring Manik.
Dan aku akan menuruti.
Asalkan Rai Kenting Manik.
Aku masih bisa.
Memanfaatkan dia untuk.
Membalaskan dendamku kepada Siliwangi.
Bahwa adiknya begitu.
Aku juga bisa menggunakan adiknya.
Untuk menjadikan Sandra.
Agar dia melakukan segala perintah.
Tolong kasihani Rai Kentring Manik.
Kau akan menuruti semua perintahku.
Bagaimana aku tahu?
Kalau kau tidak akan ingkar janji.
Tentu saja, Yunda.
Kalau kau berbohong.
Nyawa adikmu lah yang jadi taruhannya.
Bahkan aku bersumpah.
Jagat Dewa Batara.
Aku akan menepati janjiku.
Sesuai apa yang aku katakan hari ini.
Kasih Gusti.
Ya Allah, bagaimana aku harus menjelaskan bahwa pengobatan di lumpur hidup itu sebenarnya tidak sepenuhnya menghancurkan jurus penghancur roh itu.
Tersisanya jurus itu di tubuhnya akan membuat dirinya menjadi lemah atau mungkin lebih dari itu.
Aku tidak sampai hati menyampaikannya.
Jurus segala yasa. Tidak. Tidak mungkin.
Dengan luka-luka di tubuhku yang belum sembuh.
Aku akan kesulitan menghadapi jurus segara yasa miliknya.